Sebelumnya unit narkoba Polsek Kembangan menangkap tiga orang anggota sindikat narkotika yang diduga dikendalikan dari lapas.
Dua di antaranya adalah penjaga sekolah yang menyembunyikan narkotika di lingkungan sekolah.
Anggota Kepolisian Polsek Kembangan, Jakarta menangkap tiga pelaku kejahatan narkotika Selasa pagi.
Ketiga tersangka diketahui merupakan sindikat narkotika yang dikendalikan dari lapas.
Pelaku AJ berperan sebagai penghubung ke bandar narkotika inisial LK yang berada di lapas.
Sedangkan pelaku DL dan CP merupakan kakak adik yang diketahui merupakan penjaga sekolah.
Selain alat timbang dan alat hisap, barang bukti yang ditemukan di antaranya adalah sabu-sabu seberat 300 gram lebih.
Dan sejumlah obat psikotropika golongan 4 dengan jumlah total sebanyak 7.000 lebih tablet.
Kita lakukan penangkapan.
Di lingkungan sekolah. Ya, di lingkungan sekolah salah satu di Kota Jakarta Barat. Jadi ada tiga tersangka yang kami amankan dengan barang bukti untuk sabu-sabu.
Totalnya ada 355,56 gram yang ini.
Kemudian psikotropika golongan 4 dan juga daftar G.
Dengan perincian total itu ada.
Selain akan melakukan evaluasi terkait lemahnya pengawasan di sekolah.
Pihak Sudin Pendidikan Jakarta Barat akan memberikan sanksi tegas kepada sekolah.
Dan pelaku sesuai aturan yang berlaku.
Untuk sekolah itu ya kita kasih peringatan yang keras lah.
Ya, berupa sanksi yang berlaku.
Ketiga tersangka kini menjalani pemeriksaan intensif di Mapolsek Kembangan.
Ketiganya terancam pasal 114 Undang-Undang Narkotika.
Dengan ancaman maksimal hukuman mati.
Mardika Prakasya, Jakarta.